di ibrat tak ingin masyarakat solo lalai hingga kasus covid sembilan belas kembali naik

Lengah dalam penanganan COVID-19. Menurut Gibran, masker tidak hanya berfungsi mencegah penularan COVID-19, namun juga dapat berfungsi untuk gaya hidup sehat. Gibran tak ingin masyarakat Solo lalai hingga kasus COVID-19 kembali naik.
Hanya ada satu pasien COVID-19 di Solo yang dirawat di rumah sakit. Masker ini kan bukan cuma untuk menangkal COVID, toh, ini untuk polusi dan lain-lain.
Ya, membuat ganteng, meningkatkan level kegantengan 20%.
Kebijakan pelonggaran masker yang disampaikan Presiden Jokowi rentan disalahartikan masyarakat.
Banyak orang yang justru tidak bermasker di ruangan tertutup yang dihadiri ratusan orang.
Seperti dalam kegiatan Halal Bihalal tingkat Kabupaten Tasikmalaya di Gedung Islamic Center Tasikmalaya Kamis siang.
Selain masyarakat biasa, banyak pejabat justru tidak menggunakan masker di ruangan tertutup.
Mereka yang membawa masker juga tidak memakainya dengan benar.
Masker dipasang di dagu atau hanya menutupi
Saja. Saya kira Presiden secara umum menyatakan Indonesia hari ini sudah landai.
Dan masyarakat boleh, bukan tidak boleh, tetapi boleh membuka masker.
Seperti saya merasa lebih aman masih menggunakan masker.
Padahal pelonggaran aturan pemakaian masker hanya berlaku di luar ruangan dan bukan di ruangan tertutup ataupun transportasi massal.
Bagi masyarakat yang masuk kategori rentan, lansia, atau memiliki komorbid juga disarankan menggunakan masker saat beraktivitas.
Tim Liputan CNN Indonesia.